Ariel Noah ditunjuk Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno sebagai salah satu anggota Dewan Pembina Gerakan Ekonomi Kreatif Nasional atau GEKRAF.
Dalam video yang diunggah Ketua Umum DPP Gekrafs Kawendra Lukistian, Sandi mengatakan tugas Ariel memberi nasihat untuk keberlangsungan gerakan tersebut serta sektor ekonomi kreatif Indonesia.
Gekrafs sendiri merupakan organisasi komunitas Indonesia yang bergerak di bidang pengembangan ekonomi kreatif yang digagas Sandi pada 22 Januari.